Terpidana kasus terorisme Abu Bakar Ba'asyir tiba di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo RSCM Kamis siang.
Ba'asyir akan dirawat karena penyakit kelainan pembuluh darah vena.
Dengan pengawalan polisi bersenjata lengkap, pimpinan Pondok Pesantren Al-Mu'min Ngruki Abu Bakar Ba'asyir tiba di RSCM Jakarta Pusat.
Terpidana kasus terorisme ini dirujuk ke RSCM setelah mendapat persetujuan Presiden Joko Widodo.
Abu Bakar Ba'asyir merupakan terpidana kasus terorisme yang divonis 15 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan tahun 2011.
Pengadilan menyatakan ia terbukti menggerakkan orang lain dalam penggunaan dana untuk melakukan tindak pidana terorisme. Yang terakhir di tanggal di bulan Oktober itu dengan saat ini menurut kami yang kami cermati dan kami lihat itu ya bengkak.
Bengkak kaki ya, kanan kiri ya. Tentu beliau juga jalan juga masih dipapah dan menggunakan tongkat kalau itu di tahanan.
Lalu kalau tadi pun juga keluar dari ambulan langsung masuk kursi roda.
Presiden Joko Widodo menyetujui usulan pemindahan Abu Bakar Ba'asyir ke rumah sakit untuk mendapat perawatan yang lebih baik.
Menurut Presiden, keputusan ini didasarkan alasan kemanusiaan.
Meski begitu, Presiden mengaku sampai saat ini belum ada keputusan untuk memberikan grasi kepada terpidana kasus terorisme itu.
Ini kan sisi kemanusiaan yang juga saya kira untuk semuanya.
Kalau ada yang sakit, tentu saja keperluan kita untuk membawa ke rumah sakit untuk disembuh.
Bagaimana dengan pemberian abolisi atau grasi, Pak, kepada Abu Bakar Ba'asyir?
Terkait grasi seperti apa, Pak? Apa ada kemungkinan diberikan grasi kepada Abu Bakar Ba'asyir? Sampai saat ini belum ada.
sampai saat ini belum ada